Paman. Bagaimana, Paman?
Terima kasih nih, Mas.
Aku harus membunuhmu, Walang Sungsang.
Sekarang terimalah kematianmu.
Sial! Siapa yang telah berani ikut campur? Aku harus mengejarnya.
Cepat sekali orang itu.
Kurang ajar!
Aku bersumpah. Aku bersumpah.
Akan membunuh seluruh keturunan Pajajaran.
Ya!
Terima kasih nih Mas.
Aku pun berterima kasih kepada paman karena sudah menolongku.
Nyi Ajar Saketi, Nyi Iroh.
Aku harus segera mencari Nyi Iroh dan Nyai Ajar Saketi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Basorina la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La haula wala quwata.
Kaki guru, terima kasih. Kau telah menyelamatkanku. Bersyukurlah Raden kepada Allah karena Allah.
Masih melindungi Raden. Sebaiknya Raden jangan banyak bicara dulu. Karena keadaan Raden sangat
Parah. Tapi kakek guru.
Bagaimana dengan keadaan Syekh Nurjati? Apakah dia baik-baik saja? Mohon maaf, kakek belum sempat.
Menyelamatkannya. Tapi biarkanlah, mudah-mudahan Allah melindunginya. Astagfirullahaladzim, kakek guru.
Kita harus menyelamatkannya. Tenang. Kakek mengerti kecemasan Raden. Tapi dalam keadaan semacam ini, kita tidak
Punya banyak pilihan, Raden.
Sebaiknya Raden tenang dulu. Pulihkan dulu kekuatan Raden. Setelah itu baru kita pikirkan bagaimana sebaiknya.
Kita menyelamatkan Syekh Nurjati. Baik, kakek. Raden terluka akibat ajian Gajah Meta. Iya, kakek guru. Ini
Semua akibat ulah dari Paman Balapati. Ajian Gajah Meta. Dari mana Balapati?
Mendapatkan ilmu macam itu.
Astagfirullahaladzim.
Pukulan Gajah Meta itu, Raden.
Tidak bisa dianggap remeh.
Dan dia bisa disembuhkan.
Bila diobati dengan mata air dari Cibulan.
Oleh karena itu,
Kakek terpaksa membawa Raden.
Ke Pedepokan Ki Banyuwening.
kakek terpaksa membawa raden
Aku harus terus menyerang Mahesa.
Dia sudah mulai kewalahan.
Kian Santang terus mendesak.